Baru kepikiran deh kayak ini jadi sampah ke mana ya gitu. Buat sekarang sih rencananya mau aku donasiin ke tukang loak ada yang aku kenal kayak gitu.
Belum pernah kepikiran sih selain donasi atau ya kita pakai buat lap-lap aja gitu ya, yang udah kotor.
Baju yang dikeluarkan Safira dari lemarinya ini bagian dari sampah fashion yang memiliki andil besar pada kerusakan lingkungan.
Sampah fashion muncul karena tren busana yang terus berganti, sehingga konsumsi pakaian terus meningkat.
Jumlah sampah fashion ini cukup besar.
Sistem Informasi Pengelolaan Sampah Nasional Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan pada 2021 mencatat.
Sektor fashion ini menghasilkan limbah tekstil bahkan dalam setiap prosesnya.
Sejak diproduksi, dipakai, dan
Setelah dipakai, fashion menghasilkan limbah, terutama limbah padat.
Pada proses produksi, industri pakaian dan tekstil menghasilkan limbah cair zat pewarna yang mengandung polutan.
Ada pula limbah gas yang dihasilkan dari uap mesin yang berpotensi menghasilkan gas berbahaya dan limbah padat seperti sisa kain ataupun produk yang tidak lolos standar kualitas.
ketika sudah sampai dikonsumsi limba padat akan dikonsumsi
Ketika sudah sampai di konsumen.
Pakaian ternyata tidak digunakan alias hanya disimpan di lemari.
Maka pakaian tersebut pada akhirnya juga dikategorikan sebagai limbah karena tidak memiliki nilai guna bagi pemiliknya.
Pakaian yang sudah digunakan secara maksimal hingga tidak layak lagi untuk dikenakan juga menjadi limbah.
Bisa dibilang serba salah.
Tapi limbah fashion ternyata sebegitu luasnya.
Masalah ini memunculkan gerakan sustainable fashion atau fashion berkelanjutan untuk mengurangi limbah fashion.
Dosen Fashion Business LaSalle College Dino Augusto mengatakan hal mendasar sustainable fashion adalah tanggung jawab lingkungan, baik dari sisi produsen maupun konsumen.
Yang pertama bertanggung jawab kepada ethics atau secara etika. Etika produk.
Etika produksi ketika mulai dari awal berproduksi, etikanya adalah original atau tidak mengcopy atau tidak.
Berbuat jahat kepada desainer lain.
Itu pertama yang harus dipikirkan.
Kemudian etis secara produksi melalui segala macam proses logistiknya.
Dan juga proses produksi kain dan bahan itu secara umum chemicalnya itu tidak terbuang dan membahayakan masyarakat.
Kemudian yang ketiga, etis juga ketika yang memproduksi dibayar secara etis.
Sustainable fashion itu adalah melayani masyarakat yang memang menyadari bahwa fashion itu adalah kebutuhan.
Mungkin kalau dilihat juga nenek kakek kita sering menurunkan barang-barang gitu kan.
Ketika kita memang bisa bertanggung jawab dengan apa yang produk yang kita miliki ini, berdampak apa pada kesinambungan selanjutnya.
Namun, beralih secara langsung ke fashion berkelanjutan.
Juga membutuhkan waktu dan proses.
Seseorang tidak bisa serta-merta beralih dari konsumsi fast fashion ke slow fashion.
Yang dimaksud dengan fast fashion adalah pakaian diproduksi secara cepat, masif, mengikuti tren, dengan kualitas tidak begitu baik.
Dan hanya dipakai dalam jangka waktu singkat.
Sementara slow fashion adalah pakaian yang tidak mengedepankan kuantitas dalam produksinya, namun memiliki kualitas lebih tinggi.
Sehingga dapat dipakai dalam jangka waktu lama.
Dibagi menjadi dua, kenapa orang ingin menjawab semata-mata langsung, oh saya ingin menjadi sustainable dengan berbelanja slow fashion.
Slow fashion adalah hanya jawaban dari ketidak bertanggungjawaban fast fashion.
Produksi yang cepat dengan pembuatan yang cepat dengan pemakaian yang cepat, kemudian orang buang, buang, buang karena tren sudah bergulir, itu namanya fast fashion.
Dilawan oleh slow fashion, sehingga ini harus berhenti, kemudian harus menjadi slow fashion.
Tetapi kita sebagai penikmat atau kita sudah punya banyak pakaian di rumah, fast fashion ini kita stop belanja di sini tapi belanja di slow fashion dengan kecepatan yang sama itu nggak masuk akal.
Jadi slow fashion bukan jawaban.
Kemudian pertanyaan kedua, apakah tadi slow fashion, apakah saya harus berpindah ke slow fashion? Enggak.

Apakah sudah cukup di rumah, di lemari itu pakaian sudah cukup atau tidak?
Untuk membuat kita makin percaya diri, kita makin dapat bisa berkarya lebih baik lagi, secara fungsi bisa menjalani fungsi kita sehari-hari, dan kita mendapatkan confidence gitu, kepercayaan diri.
Pada dasarnya, sampah fashion yang kita punya bisa dikurangi dengan cara pendaya gunaan kembali.
Limbah fashion ini bisa dikelola melalui cycling atau pengolahan kembali.
Ada yang dikenal dengan proses upcycle atau daur naik, yaitu mengubah pakaian atau limbah tekstil dan menambah nilai guna.
Ada juga down cycle atau daur turun, yaitu mengubah limbah tekstil dan menurunkan nilai gunanya.
Proses lainnya adalah recycle atau daur ulang, yaitu mengubah material menjadi sesuatu yang memiliki nilai guna yang sama.
Temukan karung-karung ini adalah hasil dari limbah atau sampah tekstil.
Namun, sampah tekstil ini nantinya akan dikelola kembali menjadi barang baru yang tentunya tidak akan menambah kerusakan lingkungan.
Berawal dari kekhawatiran akan limbah tekstil yang menumpuk di TPS.

bahan baku insulator atau peredam untuk bangunan ini berasal dari limbah tekstil

Bahan baku insulator atau peredam untuk bangunan ini berasal dari limbah tekstil, baik dari limbah proses produksi.
Atau limbah garmen sisa industri.
Dan limbah dari masyarakat yang telah menggunakan pakaian.
Atau pakaian yang sudah tidak layak pakai.

Ini sampah post consumer waste nih makin numpuk dan masih jarang sekali yang bisa melakukan daur ulang seperti.

Kemudian kami mencoba akhirnya di 2 tahun yang lalu.
Coba kami menerima, mulai menerima kain-kain dari masyarakat itu untuk kami uji coba dulu sebenarnya seperti itu.
Nah, setelah kami uji coba ternyata serat-serat ini memang walaupun sudah dipakai.
Tapi masih dalam kondisi kita bisa proses lagi menjadi produk baru, sebenarnya seperti itu.
Akhirnya ya sudah, kita memulai inisiasi untuk mengumpulkan dari masyarakat.
Karena kami merasa bahwa ini salah satu cara yang paling baik untuk kita mengurangi sampah tekstil di Indonesia.
Karena saat ini kebanyakan sampah tekstil, istilahnya baju bekas ya, itu memang belum ada yang menampung.
Dan kebanyakan mereka itu sifatnya donasi, donasi ke bencana alam.
Malam, juga banyak yang dikirim ke panti asuhan, tapi di tempat-tempat panti asuhan dan tempat-tempat bencana itu mereka ternyata kan tidak butuh sebanyak itu. Gitu.
Karena jumlahnya belum mencukupi untuk perputaran produksi.
sejak dua ribu dua puluh satu eko touch telah mencari pakaian yang lebih baik untuk membuat produk yang lebih baik
Touch telah mengelola lebih dari 5.000 ton limbah sisa produksi tekstil dan 15 ton limbah fashion donasi masyarakat.
Siapa yang sangka bahwa ini adalah hasil dari limbah tekstil yang sudah dikelola melalui proses downcycle dan diubah menjadi insulator atau peredam yang tentunya eco-friendly.
Fashion melalui proses daur turun memang belum banyak dikenal, terutama di Indonesia.
Limbah fashion dari proses produksi dan setelah pemakaian ini dikelola oleh EcoTouch menjadi insulator atau peredam bangunan.
Proses daur turun atau down cycle ini cukup makan waktu.
Proses dimulai dari masyarakat yang datang atau mengirimkan pakaian tidak layak pakai ke kantor EcoTouch di Jakarta.
Pakaian yang diterima kemudian disortir berdasarkan jenis kain yang bisa dan yang tidak bisa diolah kembali.
Proses ini disebut segregasi.
Semua aksesoris yang melekat pada baju juga harus dipisahkan seperti kancing, resleting, payet, karet, kertas, dan plastik.
Limbah aksesoris ini dikumpulkan dan dimanfaatkan oleh penjahit yang bekerja sama dengan Ecoton.
Mbak Christine, ini kalau udah seperti ini, saya sudah copot.
Nah, jadi kalau sudah copot, kita biasanya kita kumpulin.
Ini sudah cukup bisa atau harus dipotong lagi?
Ini sudah oke.
Udah oke nih.
Yang penting saya harus ngecek bahwa tidak ada sampah lagi.
Karena kadang-kadang nih di kantong seperti ini.
Kadang-kadang suka ada kertas, suka ada bungkus permen segala macam.
Itu mesti dikeluarkan.
Nah, kalau udah aman seperti ini, sudah bersih.
Kita tinggal taruh, kita pisahkan.
Nanti akan dipotong.
Proses selanjutnya adalah memotong kain menjadi perca.
Tumpukan kain perca ini akan dikirim ke pabrik.
Dan diolah menjadi bahan baku peredam.
pemotongan kain peredam
Mbak Christine, kemarin kita sudah mensortir di kantor Ecotouch yang di Jakarta.
Kemudian sekarang kita di Bandung.
Untuk melihat proses di pabriknya.
Prosesnya nanti selanjutnya apa setelah kemarin selesai dicacah, bukan dicacah, dipotong ya?
Jadi ketika sampai di pabrik sini, kita akan ada sorting lagi.
Kita pastiin semua bahan-bahannya itu kita bisa proses.
Dan tidak ada
Bahan-bahan lain yang bawaan.
Misalnya seperti logam atau sampah seperti itu.
Jadi prosesnya itu kita sorting lagi.
Setelah sorting lagi, kita masuk nih ke proses pembuatan untuk kita hancurkan istilahnya ya.
Kita hancurkan itu, nah kita masuk ke mesin piring jadinya.
Nah, terus setelah dijadikan serat, kita akan masuk ke proses pembuatan insulatornya.
Jadi sebenarnya prosesnya.
Cukup sederhana ya, bisa dibilang seperti itu.
Christina mengklaim insulator yang dihasilkan dari proses daur turun ini ramah lingkungan.
Karena tidak menggunakan air sama sekali dalam setiap prosesnya.
Dan produk yang dihasilkan memiliki jangka waktu pemakaian hingga 12 tahun.
Namun, ada kekurangan dalam proses daur turun ini.
Tidak semua jenis kain dapat diolah kembali.
Kain berbahan kaos atau polyester.
Tidak dapat mereka terima.
Karena serat yang dihasilkan tidak akan terbuka saat diproses.
EcoTouch juga melakukan proses upcycle atau daur daik.
Dengan mengolah limbah tersebut menjadi barang kerajinan atau cenderamata.
Yang dijual secara B2B atau bisnis ke bisnis.
Limbah ini juga akan dikelola dengan metode recycle atau daur ulang.
Menjadi benang dan kain baru.
Namun untuk saat ini mereka lebih fokus pada produk peredam.
Karena proses pembuatannya dapat menyerap serat pakaian terbaik.

Sehingga mengurangi limbah tekstil secara signifikan.
Selain limbah pakaian tak layak pakai.
Ada juga limbah pakaian yang masih layak.
Selain didonasikan atau dijual sebagai barang pre-love alias bekas.
Pakaian yang masih layak pakai di dalam lemari.
Bisa dimanfaatkan kembali dengan cara daur naik.
Di Setali Indonesia, pakaian bekas diberi nyawa lagi.
Agar bisa digunakan kembali.
berdiri pada dua ribu delapan belas
Setali dikenal sebagai organisasi yang melakukan upcycle.
Dan telah memiliki sekitar 15 recycling artist.
Atau seniman daur ulang.
Mbak Intan, boleh diceritakan bagaimana perjalanan Setali Indonesia?
Untuk sampai saat ini bergerak.
Masih bergerak di bidang sustainable fashion.
Sebenarnya kalau Style Indonesia itu lahir di tahun 2008.
Jadi kita ini fokusnya adalah social enterprise.
Yang memang gain awareness terhadap sustainable fashion.
Jadi nggak cuma recycling.
Kita di sini juga ngajakin teman-teman.
Supaya merius juga.
Terus repair juga.
Dan yang pasti juga sebenarnya.
Selain itu mereka juga harus tahu.
Ada semua di Indonesia.
Dari batik, tenun, pewarna alami.
Itu tuh memang sudah lama dilakukan oleh para
Leluhur kita.
Boleh mungkin kita tunjukkan sedikit ya, Mbak.
Untuk ini semua hasil upcycle.
Upcycle dari beberapa recycling artis yang ada di Setali.
Ini kayak ada beberapa baju.
Ada 1, 2, 3.
Tiga pakaian jadi baru lagi.
Jadi baru lagi.
Dan nilainya justru malah jadi naik.
Karena Iya, unik kayak. Added value.
Maksudnya mungkin makan somehow malah jadi fashion statement baru.
Dan nggak mesti pakai.
Ini juga bisa sepatu.
Kalau sepatu kanvas yang sudah tidak terpakai.
Bisa dijadiin sepatu baru.
Setali juga melakukan recycle atau daur ulang.
Gak cuman baju aja.
Aku juga bikin-bikin kayak gini.
Apa itu, Mbak?
Jadi ini kita cacah dulu.
Ini jadi coaster.
Ini juga bisa jadi tempat perhiasan.
Ini dari limbah tekstil.
Kan dari upcycle.
Terus ada residu-residu yang kecil-kecil. Oh iya.
Terus karena sekarang kita udah ada mesin cacah,
Terus kita bikin natural glue sendiri.
Terus kita bentuk.
Ada yang jadi bata juga.
Kalau kayak gini berarti bagiannya apa ya, Mbak?
Dari limbah tekstil.
Setali melakukan produksi.
Melalui kerjasama dengan berbagai brand.
Untuk mengelola sampah fashion.
Dan memberikan edukasi kepada masyarakat.
Akan pentingnya fashion berkelanjutan.
Daur pakaian bukan hanya merupakan sebuah tren.
Tetapi harus menjadi gaya hidup.
Adalah diri sendiri memang.
Ketika di dalam diri kita sendiri.
Apakah memang saya perlu beli barang baru lagi?
Karena pembelian atau konsumerisme.
Adalah inti kunci dari.
kemudian dibawah ke perangkat
pada saat itu
bisa melakukan perangkat
jangan lupa berikan like
dan tekan tombol subscribe
untuk mendapatkan informasi terbaru

terima kasih kak kayin
Sudah terlanjur memiliki limbah pakaian di rumah seperti ini.
Anda bisa memanfaatkannya.
Dengan mengubah kain-kain perca seperti ini.
Menjadi fashion statement baru.
Seperti yang sudah saya lakukan.
Membuat kain perca menjadi gelang.
Gelang ini saya buat dalam sebuah kegiatan workshop bersama Setali Indonesia.
Tak hanya menjadi gelang, beragam kain ini juga bisa diubah menjadi aksesoris cantik seperti kalung, pouch, atau tas unik yang bisa digunakan sehari-hari.
Prosesnya cukup sederhana, menggunakan teknik anyam sehingga bisa dilakukan oleh semua umur.
Cuma bisa jadi lap doang di rumah, bisa jadi barang cantik kayak gini. Susah atau enggak sih sebenarnya? Awalnya sih mungkin kelihatan ribet kan ya, karena emang belum pernah. Terus ternyata pas dijalanin, oh ternyata asik dan kayak emang buat healing gitu loh, ngerajut-ngerajut gitu. Seru banget ya, soalnya kan kita belajar tali temali yang itu mungkin kita belajarnya dari zaman dulu masih kita SD, terus tiba-tiba ini diajarin lagi, terus kita kayak flashback, terus kayak oh iya ini kok bisa gini, oh ini kok bisa jadi kayak gini gitu loh.
Seru aja sih sebenarnya.
Gampang. Jadi kayak itu sih senam buat oma-oma, kayak senam tangan.
Jadi seru juga.
Mereka mengaku workshop ini membuka pikiran untuk memanfaatkan kembali pakaian yang sudah tidak terpakai di rumah mereka.
Ada banget. Jadi ternyata setelah dirubah sedikit bisa jadi.
Lebih bisa dipakai lagi.
Jadi di sini diajarin banget kan.
Ternyata itu bisa jadi barang lain ya, kayak misalnya kita juga bisa tambal sulam apa, jadi baju lama tuh bisa jadi baju baru.
Atau baju lama bisa jadi ini kayak saya yang pakai nih, gelang, kalung gitu.
Kepikiran banget sih.
Mau dong, mau sekali.
Jadi kain-kain perca di rumah bisa dibikin kayak gini.
Jadi bagus juga ini untuk souvenir.
Gelang, terus bisa bikin kalung, bando, boleh juga sih.
Salah satu yang sudah konsisten melakukan daur pakaian adalah Diana Rikasari.
Diana yang kini tinggal di Swiss sudah menerapkan daur pakaian selama 3 tahun.
Berawal dari kehabisan bahan untuk menjahit ketika Swiss menerapkan lockdown.
Saat pandemi, Diana mulai memanfaatkan bahan dari lemarinya sendiri.
Ya udah dari situ mulai kayak ngacak-ngacak lemari sendiri.
Terus kayak, oh ini baju anak udah nggak dipakai nih.
Terus kayak baju suami udah ada yang nggak dipakai juga.
Ini aku nih bisa dikonstruksi nih, aku upcycling.
Kayak, wah ternyata menyenangkan ya, karena dari situ aku menyadari.
Karena lockdown itu kayak sesimpel di rumah sendiri itu.
Banyak sampah fashion gitu loh.
Dalam artian kayak ternyata.
Banyak banget baju aku, baju suami, baju anak yang udah nggak dipakai.
Yang sebenarnya numpuk aja, yang biasanya kan kita donasi.
Cuma kayak gimana kalau kita daripada donasi atau kayak beli baru.
Kayak baju-baju lama yang udah nggak dipakai.
Kita upcycle supaya kayak usianya tuh bisa bertambah.
Dan nggak langsung dibuang gitu aja.
Kerap dibagikan di media sosial.
Karya-karya Diana pun dilirik beberapa brand.
Kini, ia berkolaborasi dengan berbagai brand di luar negeri.
Untuk daur limbah fashion milik brand tersebut.
Asking them, kamu punya nggak dead stock items?
Fashion limbah di pabrik kamu atau apa.
Kita banyak banget nih kayak gulungan bahan yang nggak kepake.
Diana mengatakan pecinta fashion tidak boleh menutup mata.
Terhadap kerusakan.

Meski ia merasa yang dilakukannya tidak berdampak besar pada industri ini.
Ia percaya apa yang dilakukannya sudah berkontribusi.
Mengurangi limbah fashion di bumi.
Proses upcycling dengan potong, gunting, anyam, jahit, tambal.
Dan proses downcycling dengan memberikan limbah untuk diproses.
Semuanya dapat mengurangi
namun menerapkan fashion
menurunkan limbah fashion
menurunkan limbah fashion
Menerapkan fashion berkelanjutan.
Tidak hanya sekadar memproses sampah fashion saja.
Ada baiknya kita bisa lebih bijak dalam menggunakan pakaian sebelum menjadi sampah.
Atau berpikir ulang sebelum membeli pakaian.
Jawaban utamanya, ini the ultimate answer adalah diri sendiri memang.
Dan kita mengajarkan banyak sekali ke
Kita melakukan banyak penelitian.
Tentang apa sih yang paling efektif.
Yang paling efektif saat ini adalah
Ketika di dalam diri kita sendiri itu bertanya.
Apakah memang saya perlu beli barang baru lagi?
Karena pembelian atau konsumerisme adalah inti kunci dari
Kuncinya itu datang dari sendiri, dari cara belanja.
Pertama, apakah kita belanja berdasarkan fungsi?
Apakah kita memang berfungsi untuk melindungi diri,
Melindungi panas, naik motor.
Karena waktu dingin.
Itu fungsi nggak masalah, kita beli.
Bukan berarti nggak beli ya.
Kita sadar bahwa kita beli.
Memang kita butuh karena fungsi.
Kemudian yang kedua, apresiasi desain.
Memang desainnya saya suka.
Cocok dengan siluet tubuh saya.
dan memang bisa merepresentasikan karakter diri kita
Merepresentasikan karakter diri kita.

Kita bisa memulainya dengan memperbaiki cara berbelanja baju.
Dan tidak terlalu gampang mengikuti tren.
Memilih untuk pinjam atau sewa pakaian.
Juga dapat menjadi langkah preventif.
Untuk mengurangi limbah fashion.
Namun, apabila langkah tersebut sudah dilakukan,
Dan kita masih tetap harus menambah pakaian baru.
Setidaknya pakaian tersebut dapat dipakai.
Dalam jangka waktu yang lama.
Dan juga ini jawaban oleh semua orang adalah.
Kita harus pilih desain, tadi kan nomor
Atau tidak lekang waktu.
Cara bedanya gimana?
Kita sangat simpel kok, kemeja.
Untuk laki-laki, bentuknya dan ukurannya.
Itu tidak lekang dimanfaatkan.
Saya pakai dan kakek saya pakai.
Itu nggak aneh.
Dan kita akan pakai itu bertahun-tahun.
Nah, itu versi ekstrimnya.
Tapi versi santainya.
Atau kita bisa pikirkan sendiri.
Nggak usah kemakan tren.
Tetapi warna dipikirkan.
Kondisi barang tersebut.
Memang sanggup untuk bisa kita pakai 300 kali.
Syarat kalau mau mulai.
Kali itu 3 tahun, Mbak.
Sekali cepet kok.
Tidak dapat dipungkiri.
Bahwa fashion akan terus menjadi bagian dari kehidupan kita.
Kita tidak perlu menunggu kerusakan lingkungan yang semakin parah.
Kesadaran untuk lebih bijak dalam menggunakan fashion.
Bisa dimulai dari diri sendiri.